Ini orang jualan malah tidur.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Ih, kurang kenceng kali suara gue ya.
Ayah kemari mau beli handphone.
Kalau dibelanja di kampung kita.
Bisa dong, kan ditukar dulu.
Buat melayani turis Arab Saudi yang melancong ke sini.
Turis Arab Saudi itu ngapain dia ngelancong kemari ya?
Dia mau silaturahmi ke gua sama bini gua.
Gua banyak kenal pengusaha dan pejabat di sono.
Tapi bener nih Pak Haji ya? Hah? Hah?
Gajinya gede, dibayarnya pakai real.
Haji itu tidak boleh ngebohong.
Dosa tau gak?
Biar kate gajinya dibayarnya pakai real.
Kalau supermarketnya belum ada.
Itu sama aja ngimpi di tengah hari bolong.
Omongan Bu Haji sama Pak Haji kayak toke.
Boleh didengar kagak boleh dipakai.
Nyebelin juga gue kempesin lo ntar lo.
Gua rasa si Sulam sengaja nyuruh dia kemari untuk ngeledek kita.
Ane sekeluarga ngucapin terima kasih nih.
Kalau lo mau datang silaturahim ke rumah gue.
Walaupun rumah lo juga.
Gue ada perlu sama anak lo, Atika.
Bentar ya, Ji.
Maksud kedatangan kami kemari mau minta maaf sama lo.
Tika kan orangnya baik.
Jadi di antara kita ini udah gak ada ganjelan lagi kan?
Insya Allah, Ji.
Gua kan ame lu udah gua anggap keluarga sendiri.
Masa iya masih ada ganjelan juga?
Kok tahu-tahu sekeluarga minta maaf sama Atika, ada apa ya?
Itu kejadian yang tempoh hari.
Udah, kagak usah dibahas yang tuh.
Emang sih terus terang.
Tika tuh lagi butuh duit.

Cuma karena suasana hati Tika lagi rungsing ya jadinya kebawa emosi gitu ke tante.
Lu bener-bener berani kurang ajar lu yang sama keluarga Haji Sulam.
Dia tuh orang yang keliwat baik sama kita.
Lu sadar diri ngapa sih?
Kalau Abah jual itu tanah ke Haji Rasidi.
Gengsi dong, Mi.
Ketahuan banget kan bokek kita sama calon besan yang sombong tuh.
Makanya, Bah, supaya kita kagak ketahuan bokeknya.
Cepet cepet deh kawinin tuh si Rumana sama Rahmadi.
Nah, kalau udah jadi besan.
Mau kelihatan kayak tuh bokeh masa bodoh amat.
Jangan-jangan dia mau nagih.
Utang lagi. Assalamualaikum, Pak Haji.
Nggak ada, Borob.
Apanya kagak ada, Pak Haji?
Ini lem kertas.
Ayo mau beli lem kertas.
Dua, Pak Haji.
Berapa, Pak Ji?
Pakai uang kecil aja, Rob.
Kagak ada kembalian.
Mi, ada kembalian nggak?
Kagak ada duit receh.
Yang ada juga gedean nih duitnya nih.
Ya udah deh, nanti aja kembaliannya.
Lagu-lagunya pada kayak dodol aja.
Gue nih sebagai bapaknya Atika.
Soalnya emang nih anak hidupnya udah keblangsak.
Gue gagal ngedidik anak ini nih atuh nih.
Dari kecil emang akhlaknya udah kagak.
Ya udah murat marit begitu deh.
Nggak punya akhlak deh.
Lagi kecil pun bayinya kagak dibedong.
Hari-harinya salah kubur.
Kuburnya di pinggir jalan.
Jadinya begitu deh.
Jadi kayak anak ayam baru netes.
Kesono kemari warawiri kagak pugu lagu.
Di depan orang lain begini.
Ya, Maji kan bukan orang lain sama saya.
Udah saya anggap saudari sendiri.
Tapi emang bener, Mak.
Sesi tobatan nasuhan nih, Mak, punya anak atuh ini, Mak.
Gue nih kemari cuma mau minta maaf.
Jangan lu lebar lebarin dong.
Ini lu curhat soal anak lu.
Kan yang salah bukannya Om Haji.
Kenapa jadi Om Haji yang minta maaf?
Biarin aja yang rasa salah sama Tika minta maaf.
Itu juga kalau dia niat.
Yah, nih orang.
Jualan malah tidur.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Ih, kurang kenceng kali suara gue ya.
Siapa?
Ayah kemari mau beli hand body lotion.
Gue sampai kaget tau gak lo.
Ya lagian Ibu Haji.
Tidur kayak kebo, bangunnya susah.
Yaudah, tadi apa lu mau beli?
Eh, Bu Haji.
Anak perempuan Bu Haji ke mana?
Dia lagi sibuk.
Dia lagi ngajar ngaji.
Kagak, ayo cuma pengen tahu aja.
Itu anaknya Bu Haji masih pacaran kagak sama Bang Robi?
Dia punya pacar orang kaya, namanya Rahmadi SH.
Sarjana hukum maksud gue.
Kalau gitu pasti duitnya banyak dong.
Orang kayak Ramadi itu baru level anak gue.
Lo anaknya Sobari, Bang?
Ah, tuh dia tuh calon mantu gue.
Baru aja diomongin.
Kayak apaan sih orangnya?
Jadi penasaran aja nih.
Dah, elah, ntar lo lihat aja dulu.
Wah, keren juga ya.
Apa Tika sama dia aja?
Oh, enggak, enggak, enggak.
Tika mesti fokus sama Bang Robi.
Sini, Nak Ramadi.
Oh, ini yang namanya Bapak Rahmadi Sarjana Hukum entu.
Ke dalam dulu ya.
Gak dibawa masuk.
Kalau si Rumana kagak mau sama Rahmadi.